Selamat datang kembali di The Politician.
Saat ini saya berada di kota Solo, Jawa Tengah.
Untuk menemui orang nomor satu di kota Solo.
Putra pertama dari Presiden Jokowi.
Dan juga orang nomor satu yang selalu muncul di Twitter saya.
Siapa lagi kalau bukan Gibran Rakabuming.
Raka, Wali Kota Solo, Jawa Tengah.
Baik ya, Mas.
Saat ini kita lagi ada di mana nih, Mas Gibran?
Kalau kita lihat ini kan kayaknya sunyi.
Tapi kemudian sejuk juga.
Tadi pagi habis hujan. Iya.
Ini lagi di mana kita, Mas?
Ini kita lagi di Pura Mangkunegaran.
Ini ada di taman namanya Taman Pracima.
Sebutannya Pracima, Mas.
Pracima Twin kalau saya tadi baca di depan.
Ada maknanya atau kenapa bahasanya itu, Mas?
Intinya ini, Mas.
Mangkunegaran ini kan dari 2 tahun terakhir kita intens untuk ini ya.
Dan Pracima Twin ini salah satu tempat, salah satu spot di Mangkunegaran.
Yang memang kita prioritaskan.
Dan ini kami kembalikan ke bentuk aslinya.
Untuk aslinya tamannya seperti ini.
Jadi setelah direvitalisasi, kalau boleh tahu dari mulai sebelumnya sampai sekarang apa aja yang direvitalisasi di Taman Pracima Twin ini?
Ini bentuknya berubah total.
Oh, ini berubah total.
Ini dulu ada ini apa? Lapangan tenis.
Lapangan tenis. Oh, di tengah sini lapangan tenis.
Ada lapangan tenis.
Dinikmati banyak kalangan.
Kami kembalikan ke bentuk awal.
Kami kembalikan ke bentuk awal.
Ini kita sudah soft opening.
Ya satu bulanan inilah soft opening.
Maret nanti baru grand opening.
Dan bisa dinikmati semua orang.
Jadi tidak hanya orang olahraga main tenis.
Jadi semua orang bisa nongkrong, duduk-duduk di sini gitu-gitu ya. Iya.
Intinya kita kembalikan ke bentuk awal.
Bentuk awalnya seperti ini.
Kalau dari bahasanya sendiri Mas, Pracima Tuin.
Ada maknanya tidak?
Bahasanya itu sendiri.
Ya, kalau itu nanti bisa ditanyakan ke Kanjeng Gusti.
Kanjeng Gusti Bre.
Jadi intinya di semua tempat yang kami revitalisasi, kami restorasi.
Seperti Pura Mangkunegaran, lalu Keraton Kasunanan.
Ini semua atas persetujuan raja-raja dan keluarga keraton.
Artinya kami ingin mengembalikan semua ke bentuk awal.
Sudah termakan usia.
Kita kembalikan lagi ke bentuk awal.
Biar semuanya bisa menikmati.
Terutama yang anak-anak muda.
Anak-anak muda di Kota Solo jadi bisa menikmati ruang terbuka di Kota Solo itu ya.
Nah, Mas Gibran, ini yang juga seru adalah bagaimana di dalam kebijakan yang diterapkan oleh Mas Gibran sebagai wali kota Solo.
Ini kemudian pembangunan ataupun revitalisasi yang tadi disebutkan di Kota Solo ini lumayan bergerak cepat begitu ya.
Seperti ada di Taman Mangkunegaran.
Kita lihat juga ada masjid.
Kemudian ada Safari Solo juga gitu ya.
Kalau kita tanyakan kenapa kemudian dari Mas Gibran menetapkan bahwa pembangunan atau infrastruktur itu menjadi salah satu hal yang penting bagi masyarakat Solo gitu, Mas.
Ya, kalau saya lihat selama ini ya.
Solo tuh tidak punya destinasi.
Ini impact-nya adalah length of stay di Solo rendah sekali.
Lalu orang-orang ketika berkunjung ke Solo bingung mau ke mana.
Dan akhirnya Cuman sebentar di Solo gitu. beralih ke Jogja.
Nah, ini sebenarnya potensi yang ada di Kota Solo ini banyak.
Tapi belum banyak disentuh.
Makanya Mangkunegaran ini sebelumnya juga tempatnya kan tidak seperti ini.
Akhirnya kami sentuh event-event nasional, internasional, kami dorong untuk masuk ke sini semua.
Jadi kalau di pendopo depan itu kami sering adakan gala dinner di situ.
Lalu tempat-tempat yang sebelumnya mohon maaf jorok, agak kumuh, mangkrak, kami percantik lagi.
Nanti kan kita ke kebun binatang.
Itu dulu kumuh sekali.
Jadi ke isinya kebun binatang itu bukan binatang, tapi PKL.
Jadi ini yang harus kami sentuh dan orang ke Solo jangan sampai bingung.
Karena sekali lagi Solo ini potensinya banyak sekali.
Kita tuh berada di titik yang sangat strategis sekali lokasinya.
Jadi bisa diakses melalui udara, darat, kita punya airport, kita punya stasiun, punya terminal, kita punya akses tol, semuanya ada.
Jadi makanya harus kita manfaatkan aset yang kita punya lah.
Dan selama ini banyak sekali yang belum disentuh.
Misalnya Pura Mangkunegaran, Keraton Kasunanan yang tahun ini kami revitalisasi juga.
Lalu kita punya Lokananta.
Lokananta itu studio rekaman pertama di Indonesia.
Kami sentuh juga nanti April jadi.
Kita juga punya ini apa? Pusat kebudayaan Jawa namanya Balekambang.
Di sana biasanya buat main ketoprak.
Ini kami revitalisasi juga Desember jadi.
Kita punya total 16 landmark baru di Kota Solo yang nanti akan menjadi unggulan. yang ada
Dari RPJMD sampai 2026 kalau nggak salah ya Mas ya.
Insya Allah kami percepat semua sampai 2025 lah ya.
Jadi walaupun nanti Mas Wali tidak menjabat di Kota Solo, pembangunan tetap akan berjalan.
Tetap harus jalan.
Tetap harus jalan. Gitu ya.
Dan sebenarnya challenge-nya bukan di pembangunannya.
Tapi bagaimana kita ngisi konten-konten yang ada di dalamnya ini.
Jadi ini kan kalau kita lihat sekarang Pracima sudah jadi.
Mangkunegaran sudah ya hampir jadi semua lah.
Ini kan kanvas ya.
Ini harus kita isi dengan konten-konten.
Dan ini kalau di sana kan kafenya.
Oke, di sini.
Ini kafenya, di sana kita bisa makan menu-menu khas kesukaan para raja-raja Mangkunegaran.
Yang bisa dicicipi masyarakat di sini.
Semuanya bisa mencicipi dan sudah kita konsepkan semua. Gitu ya.
Jadi di tempat yang itu ini nanti ada surprise di sini.
Jadi nanti ada apa ya, semacam.
Tempat-tempat jadi orang nggak hanya sekedar nongkrong atau selfie, tapi ngerti apa.
Maknanya di balik Pracima Tuin.
Kemudian orang bisa menikmati semua yang bisa dirasakan raja-raja dulu gitu.
Jadi mulai dari belajar menari,
Belajar membuat kue apem dan lain-lain, semuanya bisa didapatkan.
Cobakan di sini.
Oke, jadi ada kegiatan langsung juga di sini.
Yang bisa dirasakan bersama-sama.
Mas Gibran, ini kalau kita ingat juga bahwa kan Pak Jokowi, ayah Anda, ini kan dalam dua periode ini banyak membangun infrastruktur gitu ya.
Apakah kemudian revitalisasi pembangunan infrastruktur yang ada di Kota Solo ini Anda juga terinfluence oleh Bapak juga misalkan?
Ya enggak juga sih.
Kita bukan hanya fisik kok.
Non fisiknya juga banyak.
Oke, non fisik juga ada ya.
Mas, kalau kita bicara soal challenge-nya sekarang sebagai wali kota.
Sebagai milenial yang duduk di kursi wali kota, kemudian merasakan apa namanya dinamika dalam apa namanya revitalisasi, lalu kemudian proses perencanaannya gitu.
Challenge-nya apa aja sih Mas yang Mas rasakan sebagai wali kota gitu?
Misalnya kita lihat dari infrastruktur dulu ya.
Misalnya kita sekarang sedang membangun ini apa? Di Solo itu ada Simpang 7.
Elevated rail terpanjang se-Indonesia.
Ini untuk mengatasi kemacetan yang ada di situ dan belum pernah ada pimpinan sebelumnya yang menyentuh itu.
Nah, ini kami sentuh.
Kami selesaikan sampai 2024 nanti.
Ini dulu awal-awal juga salah satu challenge kita karena harus merelokasi.
Rumah-rumah di bantaran rel kereta. Relokasi itu pasti ya, sulit ya. Ya.
Nah, ini Karena
Memindahkan manusia itu juga sesuatu hal yang sulit. Ini salah satu challenge.
Tapi semuanya berjalan lancar.
Warga, masyarakat sekitar mendukung semua.
Memang apa ya, ya dilemanya pemerintah seperti itu.
Jadi kadang-kadang kita melakukan apa ya, hal-hal yang kadang-kadang tidak populis.
Mengundang pro dan kontra, tapi kita ingin ini.
Ingin semua pembangunan itu berjalan.
Karena benar-benar apa, traffic di situ stuck.
Ada jalan provinsi, ada jalan, semuanya ngumpul di situ.
Tujuh simpang ada di situ. Oke.
Kalau kita bicara soal Prasima Twin saja misalnya gitu ya Mas.
Ini kan sebuah sinergi dari Kementerian BUMN ya kalau nggak salah ya.
Dan juga cagar budaya yang ada di Provinsi Jawa Tengah begitu kan.
Nah, kalau kita tanyakan.
Challenge-nya sebagai wali kota Solo?
Saya mau tanyakan begini, Mas.
Kira-kira kalau bukan Mas Wali, Mas Gibran yang menjabat sebagai wali kota.
Itu akan secepat ini nggak ya pembangunan-pembangunan atau progresnya akan semudah ini nggak pembangunan yang ada di kota Solo ini?
Enggak lah, kalau orang yang lebih pintar dari saya banyak lah.
Ini tinggal punya political will apa enggak. Gitu ya. Political will.
Kalau ini kita bangun 6 bulan.
Masjid Syekh Said itu kita bangun.
Tahun.
Kalau nggak salah 1 tahun 5 bulan.
Ini memang semuanya harus kita percepat.
Soalnya waktunya mepet.
Waktunya mepet dan urgensi untuk merevitalisasi semua destinasi itu sangat-sangat.
Soalnya sekali lagi Solo ini nggak punya apa-apa.
Kita tidak punya sumber daya alam.
Tidak selamanya kita bisa bergantung pada event. Kayak 2000.
Kemarin kita jadi tuan rumah ASEAN Para Games.
Kita kebetulan juara satu juga Indonesia.
Kita jadi tuan rumah muktamar. Ya.
Ada lagi misalnya Pospenas, Porseni NU.
Semuanya ngumpul di sini.
Dan itu impact-nya luar biasa sekali.
Tapi destinasi-destinasi, tempat-tempat ini kan perlu kita percantik semua.
Jadi biar orang apa ya, kembali lagi ke Solo.
Nah, berarti artinya kalau tadi Mas Gibran sudah menyampaikan.
Artinya hanya butuh political will.
Bukan hanya Mas Gibran sebagai putra presiden lalu duduk di wali kota.
Lalu kemudian semua pembangunan rasanya mudah begitu untuk dilakukan.
nggak ada hubungannya
jadi nggak ada hubungannya ya
nggak ada hubungannya
Artinya setelah menjabat sebagai wali kota, ternyata cuma butuh political will dari seorang wali kota.
Kemudian bisa membangun.
Kalau yang ini harus koordinasi dengan ini.
Dengan raja, betul.
Apa itu keunikan di Provinsi Jawa Tengah sendiri gitu ya.
Lagi kalau misalnya di Keraton Kasunanan.
Ini mungkin sebelumnya wali kota tidak bisa menyentuh karena ada konflik internal.
Nah, ini kemarin kami
Nah iya, hal-hal yang seperti
Kami menjadi penengah.
Nah, kami menjadi penengah.
Kami minta izin kepada Sinuwun.
Sinuwun, kami izin untuk menyentuh, mempercantik Keraton Kasunanan.
Itu hal yang kemudian kita juga dengar bahwa ada konflik internal begitu ya.
Nah, itu Mas Wali sebagai wali kota, sebagai penengah.
Ini bagaimana menyelesaikannya, Mas?
Apakah tidak dilihat sebagai pendatang baru lalu kemudian yang ikut campur untuk mengurusi konflik internal itu sempat dilihat seperti itu nggak, Mas?
Ya, pendatang baru pasti.
Saya pendatang baru, anak kecil.
Tapi nggak, kita pengen sekali lagi kita pengen marwah dari Keraton Kasunanan ini.
Tetap terjaga dan Itu bisa dirasakan oleh masyarakat.
Sekali lagi ini adalah salah satu aset Kota Solo yang harus kita benar-benar.
Benahi. Ya itu aja, kami pertemukan seluruh keluarga setuju, ya udah.
Artinya ini dari Pracima Twin ya Mas. Pracima Twin ini kapan bisa diresmikan dan grand launching dirasakan langsung oleh masyarakat? Maret. Kapan?
Tapi tiap hari ini udah penuh kok, Mas.
Oh, reservasi sudah jalan.
Reservasi tapi tiap hari penuh.
Oh, tapi untuk masyarakat yang bisa datang langsung ke sini, ini baru nanti bulan Maret gitu ya?
Kan justru kita jawab.
Kita jawab.
Nah, tapi boleh ditunjukin nggak, Mas? Kalau misalnya ngejawab tuh biasanya dengan perasaan yang kesel atau ya udah datar aja kayak Mas Gibran sekarang?
Nggak boleh kesel.
Soalnya kalau ada komen-komen seperti itu kita jawab, engagementnya tinggi.
oh malah engagementnya tinggi ya
Sebenarnya salah loh kalau ngebully saya itu salah.

Ini kita bicara efektivitas gaya kepemimpinan Mas Gibran dan
Juga pola komunikasi yang dilakukan.
Mas Gibran selama 2 tahun menjabat, gitu ya. Mas, ini kan kalau kita lihat dari tingkat kepuasan
Masyarakat Solo kepada Mas Gibran ini meningkat setiap tahunnya. Sekarang kalau tidak salah ada di
Angka 94 atau 96% bahkan. Hampir absolut begitu ya. Nah, tapi kalau kita ingat juga ada
Sejumlah masalah yang baru-baru ini dihadapi oleh Mas Gibran sebagai wali kota. Oh ya, pasti. Ada banjir Solo, ada
Kemudian peningkatan harga PBB itu yang juga diprotes masyarakat gitu ya, Mas. Itu gimana, Mas, menanggapinya?
Kalau misalkan masyarakat puas, tapi ternyata ada juga nih masyarakat yang dari kebijakan-kebijakan.
Kok ini Solo banjirnya separah ini gitu. Misalnya kayak banjir kemarin, Mas. Iya. Kalau banjir kemarin ini.
Sebenarnya sudah kita atasi ya. Tapi kemarin karena curah hujan yang tinggi, lalu ada pembukaan apa?
Pintu air di Wonogiri kami kemarin kurang antisipasi. Dan akhirnya sebenarnya di daerah yang
Kemarin kena banjir itu beberapa sudah kami lakukan.
Normalisasi, artinya sudah ada talut, sudah ada parapet, tapi karena volume air yang luar biasa.
Sekali akhirnya airnya membludak. Dan ini menjadi PR untuk saya, PR untuk pemerintah Kota Solo.
PR juga untuk Balai Besar Bengawan Solo, kita sudah koordinasi dan kemarin kita sudah temukan.
Problemnya di mana saja, misalnya di pompa air, lalu di pintu air, sudah kami petakan semua. Dan kebetulan di daerah
Banjir itu kita memang sedang intens melakukan penataan kawasan kumuh. Itu di
Di titik prioritas nomor 16. Oke. Jadi kita sedang intens melakukan penataan kawasan kumuh.
Kita sudah melakukan penataan terutama yang ada di bantaran-bantaran Sungai Bengawan Solo. Bantaran itu ya, Bengawan Solo. Jadi kita
Nggak ingin ada yang di pinggir-pinggir bibir sungai ini nggak boleh.
Karena kalau masih ada pemukiman di situ pasti akan banjir terus. Makanya ini akan kami.
Genjot terus di situ. Dan kalau di tahun 2022 kemarin penanganan kawasan kumuh di lokasi itu penurunannya.
2025 2026 zero kumuh. Zero kumuh Jadi kita bangun rusunawa, ada yang rumah tapak juga, kita bangun fasumnya.
Semua taman cerdas dan lain-lain. Jadi nggak ada lagi yang.
Kawasan-kawasan kumuh. Nanti dilihat aja before and after-nya. Oke. Before and after nanti kita lihat.
Sambil jalan coba. Kalau kemudian itu soal banjir, bahkan katanya kalau soal banjir itu katanya dana
Tak terduga sampai digelontorkan juga ya, Mas? Sudah. Sudah ya? Sudah. Berapa itu nilainya?
Mas, untuk masyarakat? Nggak usah disebutkan lah. Yang penting kami komitmen untuk membantu warga kita.
Intervensi dulu untuk sembako dan lain-lain. Kita ini juga dari Dinas Dukcapil juga sudah turun.
Rancangan untuk misalnya membantu warga yang dokumen-dokumennya hilang atau rusak, Kita Itu dia.
Fasilitasi juga. Intinya ini jadi PR untuk kami semua. Saya tidak menyalahkan siapa-siapa. Dan kemarin luar
Biasa sekali bantuan-bantuan dari seluruh elemen masyarakat ya, mulai dari PMI, organisasi-organisasi.
Relawan semuanya turun tangan. Dan ya kemarin kami akui itu cukup parah, tapi hari Sabtu itu warga. Bisa ditanggulangi dengan baik.
Sudah kembali lagi ke rumah masing-masing dan seluruh elemen masyarakat termasuk TNI Polri juga bantu untuk bersih-bersih kerja bakti.
Semuanya. Oke. Jadi ini jadi PR ke depan, Mas. Jadi PR ya. Jadi PR. Oke, nah kalau kita lihat dari berita-berita ini, bahkan
Katanya Pak Jokowi sempat nanya ke Mas Gibran soal banjir. Itu dimarahin sebagai anak atau sebagai
Wali kota tuh, Mas. Enggak lah, ya semuanya bertanya, termasuk Pak Gubernur dan lain-lain, semuanya bertanya dan
Kami melaporkan apa adanya, problem-problemnya di mana, apa yang harus kami lakukan.
Lakukan untuk langkah-langkah selanjutnya sudah kami laporkan. Ada saran yang diberikan oleh Pak Jokowi?
kepada Mas Gibran? Ya itu tadi, pintu air, normalisasi, pompa, dah itu aja. Yang sudah dilakukan gini ya. Oke. Nah, minta maaf itu.
Sebuah hal yang kemudian kita jarang lihat dari politisi-politisi kita gitu, Mas. Mas Gibran ini.
Salah satu fakta menarik dari banjir kemarin, minta maaf kepada kritikan-kritikan yang dilontarkan oleh
Masyarakat di media sosial. Ya biasa. Nah, biasa.
Ini hal yang menarik. Tapi kalau kemudian kita lihat, ini kan selama 2 tahun Mas Gibran menjabat.
Apa yang dilakukan Mas Gibran di media sosial ini menimbulkan banyak reaksi dari masyarakat.
Ada yang positif karena merasa terbantu. Ada juga yang kemudian mencibir seperti kemarin.
Katanya ini wali kota nggak bener, ini katanya disuruh bertobat bahkan gitu-gitu. Oh, ya. Gimana, Mas?
Gibran. Ya nggak apa-apa. Kita pengen ini apa? Untuk sosial media tuh kita memang tidak apa ya?
Tidak pengen kaku ya. Karena kita pengen keterlibatan anak-anak muda ya. Kita nggak pengen anak-anak
Muda apatis, kita nggak pengen pembangunan yang ada di kita lakukan di Kota Solo itu tidak melibatkan.
Anak-anak muda. Oke. Ini kita pengen anak-anak muda berpartisipasi. Ketika infrastrukturnya jadi, kita
Pengen anak muda mengisi juga. Mengisi, oke. Makanya kemarin kita baru meresmikan juga namanya Solo Technopark. Itu juga salah satu
Tempat terbaru dari kami. Dulu juga semi-semi mangkrak. Teknopark tapi dipakai untuk Karantina COVID. Macem-macem. Nah, ini sebenarnya kurang.
Kurang pas, tapi sekarang sudah jadi Apa, jadi tempat yang tempat unggulan lah untuk teman-teman yang ada kan. Sekarang sudah dikembalikan fungsinya.
Di situ kan ada kampus ISI, kampus UNS. Iya. Nah, itu. Nah, ini yang kita juga tertarik untuk melihat, untuk
Mengulik dari Mas Gibran adalah tugas sebagai wali kota, lalu kemudian sering main medsos. Ini.
Emang banyak waktunya, Mas, kalau ditanya orang-orang, emang ada waktunya main medsos, main Twitter? Ya kan orangnya banyak.
Jadi yang ngurusin bukan Mas Gibran ya? Timnya banyak. Itu, jadi jawabannya bukan hanya Mas Gibran yang nge-tweet. Tim dari Pemkot ada.
Tim di luar Pemkot ada, jadi ada semua. Jadi urun rembuk ngurusin satu medsosnya Mas Gibran ya. Ya, dan semua.
Medsos kita itu ada data crawlingnya. Jadi kalau Pemkot Solo sebenarnya sudah orang-orang komplain.
Itu masuk ke aplikasi namanya Ulas. Oh, gitu. Jadi semuanya sudah ada data crawlingnya.
Jadi semuanya masuk satu. Jadi termasuk yang di Facebook, Twitter, Instagram semuanya jadi satu. Oke, jadi itu disaring lagi.
Iya, dan yang paling banyak sebenarnya di WA, Mas. Jadi di WA itu ini apa? Komplain, masukan, evaluasi.
Masuknya kebanyakan ke WA dan semuanya ada tim. Oh, japri langsung gitu ya, Mas? Oke. Nanti akan kami tindak lanjuti, akan
Kami jawab kalau misalnya yang saya wajibkan untuk respon cepat itu ini apa? Jalan berlubang.
Oh, itu pasti cepat ya? Sampah itu pasti cepat. Oke. Pasti cepat. Kita punya tim sapu lubang namanya. Jadi itu kan dari semua komplain.
Kan kami ini ya, kami sortir mana yang paling banyak. Klasifikasikan lah. Nah, ini yang harus kami tangani. Jalan itu yang menjadi
Paling banyak juga gitu ya. Ya, itu salah satu lah ya, salah satu yang paling banyak. Salah satu. Oke, Mas, tapi kalau misalkan saya tanya,
Pernah baper nggak sih Mas Gibran ngebaca, kalau kita kan ngebaca komen-komen netizen jahat-jahat.
Gini kita kadang-kadang suka, aduh ini jahat banget gitu. Mas Gibran pernah baper nggak nih? Biar masyarakat Enggak.
Tahu nih. Lo kan justru kita jawab. Kita jawab. Iya. Nah, tapi boleh ditunjukin nggak, Mas? Kalau misalnya ngejawab tuh biasanya dengan
Perasaan yang kesel atau ya udah datar aja kayak Mas Gibran sekarang gini? Oh, nggak boleh kesel. Oke. Soalnya kalau ada komen-komen seperti itu kita jawab, engagementnya tinggi.
Oh, malah yieldnya tinggi ya, menambah popularitas. Iya. Jadi sebenarnya salah loh kalau ngebully saya itu salah. Ngebully saya itu salah. Soalnya
Yang diuntungkan saya. Oke. Nah, itu ya. Oke, Oke. Jadi mungkin awas, Mas. Jadi nanti cari cara lain yang untuk ngebully ya.
Soalnya ngebulinya kadang-kadang tidak pakai fakta. Oke. Itu yang kadang. Apalagi kadang-kadang muncul meme-meme yang
Fotonya diedit, di crop, lalu kemudian macem-macem headline-nya gitu ya. Ya, nggak, kalau saya sih nggak apa-apa. Kalau sosmed kan memang. Oke.
Seperti itu ya. Ya. Kita udah biasa. Udah biasa ya. Dan itu ingat bahwa kalau misalnya mengkritik Mas Gibran dengan
Cara-cara seperti itu menambah engagement loh sebenarnya. Iya ya, kalau kritik semuanya kami tampung, Mas. Iya.
Kami tampung. Kan kita juga bukan orang yang apa ya, sempurna, tanpa apa, kotaknya tanpa apa, kekurangan.
Kekurangannya masih banyak, PR-nya masih banyak. Oke, nah kalau kita bicara soal tokoh yang menginfluence
Mas Gibran dalam berpolitik selama 2 tahun menjabat sebagai wali kota. Ada nggak sih, Mas?
Tokoh-tokoh yang ini role model saya nih gitu. Oh, banyak. Kalau dari saya kan misalnya, boleh yang tokoh fiksi juga.
Boleh, Mas. Kalau saya menonton misalkan House of Cards, ada namanya Frank Underwood, itu saya suka.
Banget itu karakternya kalau dalam berpolitik. Kalau Mas Gibran ada nggak? Banyak, banyak. Salah
Satunya ada nggak, Mas? Misalnya Pak Ahok. Pak Ahok ya? Pak Ahok, terus siapa ya? Artinya ketegasan-ketegasan dilakukan oleh
Pak Ahok selama menjabat gubernur itu dicontoh.
Oleh Mas Gibran. Ya, terus misalnya yang kemarin baru aja datang ke Solo juga Pak Prabowo, salah satu idola juga. Pak Prabowo juga salah satu. Jadi
Semua tokoh-tokoh itu idola saya. Oke. Saya banyak belajar dari beliau-beliau, para-para senior.
Ya itu. Oke, nah beberapa terakhir nih Mas, kalau soal medsos, lagi-lagi kita bicara soal medsos, apa
Namanya, kalau yang menginfluence Mas Gibran ini kan sebagai milenial, Mas. Ini kayaknya sesuatu tren.

Menjabat, pesannya Pak Gubernur Jawa Tengah itu harus aktif di sosmed, harus respon cepat. Oke. Gitu. Kalau
Soal jawaban-jawabannya yang kemudian kadang nyeleneh, kadang nyantai ngebalesnya gitu. Nah, itu.
Itu kan sesuatu yang baru tuh, Mas, nggak semua kepala daerah mau melakukan itu. Itu Mas Gibran.
Terinfluence atau memang karakter dari awal kalau nge-tweet kayak gitu-gitu memang? Sekali lagi kalau di sosmed tuh.
Tidak boleh terlalu kaku ya. Oke. Kalau kaku ntar jadi kayak anu, kayak ini akun-akun resmi pemerintah.
Oke. Jadi terima kasih, nanti akan kami tanggapi. Ya, nanti apa? Nanti anak-anak mudanya hilang semua, maksudnya jadi. Iya.
Males. Jadi itu yang ingin dibawa Mas Gibran ke depan, bahwa dalam bermedia sosial itu harus
Harus santai karena netizen sendiri juga santai, jadi tidak perlu mohon izin Pak Wali. Santai juga dengan bahasa yang bisa.
Kota ini enggak. Oke. Mas, ini jalannya berlubang, foto udah itu kita beresin. Nah. Sesimpel itu. Jadi
Nggak perlu mohon izin Pak Wali Kota ya, enggak. Pokoknya ada foto, ada alamat.
Apa pun itu. Oke. Kami langsung ditanggapi. Kalau ditanya soal ada batasan nggak sih?
Buat Mas Gibran ini tweetnya sudah terlalu parah nih atau kritikannya sudah nggak masuk akal nih. Oh, enggak.
Nggak pernah ada itu Berarti benar-benar bebas bagi Mas Gibran di media sosial gitu ya? Bebas, bebas. Kita nggak pernah.
Membatasi atau aturannya harus ini, enggak. Termasuk yang kemudian apa namanya, mencibir keluarga.
Misalkan. Biasa itu biasa. Biasa itu ya? Dari dulu kan seperti itu. Iya. Dan memang tidak pernah ada laporan polisi yang dilakukan oleh
Kita nggak pernah seperti itu. Kita biarkan semua ya. Oke.
Mas Gibran, hari ini kan kita tadi Mas Gibran janjiin saya untuk jalan-jalan.
Ngelihat beberapa tempat di kota Solo. Nah, ini sekarang kita di mana, Mas?
Ini sekarang kita di kebun binatang, namanya Solo Safari.
Baru dibuka juga.
Baru dibuka juga. Baru dibuka. Sebelumnya kayaknya ini ganti nama ya, Mas?
Sebelumnya apa namanya?
Namanya Taman Satwa Tarunju.
Oke, nah kenapa ada pergantian nama? Itu dulu.
Dulu itu, ini kan sebenarnya BUMD kita ya.
Tapi dulu itu ya agak kumuh, hewannya kurang terawat.
Jadi di sini tuh banyak PKL.
Oke, seperti yang disampaikan. Pada bawa.
Oh, mereka masuk ke dalam.
Bawa tikar segala macam.
Ini kami sekarang kami kerjasamakan dengan Taman Safari.
Ini semuanya baru ini.
Semuanya baru, sudah soft opening dari bulan Januari kemarin.
Ya, alhamdulillah animo warga luar biasa sekali.

Nah, ini setelah kerjasama dengan Taman Safari yang diperbaharui berarti apa saja?
Semua. Hanya kemudian.
Semua. Dari depan sampai belakang baru semua.
Lobi itu baru semua.
Bentuknya nggak seperti ini.
Nanti kalian cari ini.
Nah itu apa namanya? Kayaknya dalam kalau saya lihat roadmapnya gitu, pembangunannya, mapnya ada dua tahap ya kalau nggak salah.
Tahap ini kita baru, ini 6 bulan ini pengerjaan ini.
Oh, ini 6 bulan.
Dan ini sudah bisa digunakan masyarakat.
Warga sudah bisa masuk.
Kalau tahap yang keduanya?
Tahap keduanya kita beresin yang nanti kelihatan.
Kelihatan yang apa?
Bekas-bekas PKL-nya kelihatan nanti.
Jadi untuk yang sekarang PKL PKL nggak boleh lagi masuk.
Karena udah disediakan kayak gitu ya.
Iya, ini dari
nah ini masyarakat bisa
Intinya kami ingin ini apa? BUMD kita profitable semua, profesional.
Dan ya dulu tuh wah macam-macam.
Kotor, kumuh, binatang tidak terawat, semuanya masih pakai jeruji.
Sekarang konsepnya tanpa jeruji semua.
Nah, untuk hewan-hewannya sendiri ada berapa totalnya, Mas?
Tahu nggak Mas Gibran total satwa yang ada di sini nih? Berapa ya?
Ini anu apa? Kami datangkan dari Taman Safari Prigen sama Bogor.
Oh, oke. Jadi itu di mix, dia ada di sini gitu ya.
Ada ini banyak yang baru-baru, ini beruang baru juga.
nah akan nambah terus nggak mas ini kalau kayak gini
Akan nambah terus.
Nanti apa untuk binatangnya, atraksinya, segala macamnya akan kami perbarui terus.
Dulu, wah, dulu kotor banget ini.
Berapa ini luasnya hektarnya, Mas?
Berapa ya, saya lupa.
Coba ya.
Mungkin 15 hektar ini kalau nggak salah.

Nah, ini sebagai informasi pada masyarakat, apa aja yang bisa dilakukan selain kita bisa lihat-lihat satwa di sini?
Atraksi-atraksi spesialnya yang bisa khas di kota Solo kalau mau datang ke Taman Safarinya.
Apa nih yang bisa dijual kepada masyarakat?
Yang jelas ini kita ada animal show.
Kita juga ada petting zoo.
Jadi adik-adik bisa ini apa?
bisa langsung ngasih makan juga ya
Ngasih makan, menyentuh binatangnya yang jinak-jinak di sana.
Nah, waktu itu kan sempat ini ya Mas, kalau nggak salah sama keluarga, sama Pak Jokowi, Sama. Ya, itu.
Masih berantakan itu.
Itu masih belum ya.
Saya ini adalah kader partai, saya juga adalah kader warga.
Jadi semuanya tergantung warga.
Kalau warga nggak menghendaki.
Saya memimpin ya saya tidak mungkin ada di sini.
Kalau mungkin nanti selanjutnya periode berikutnya.
Warga tidak menghendaki saya jadi wali kota untuk periode kedua, ya sudah.
Kalau saya sih nothing to lose saja.
Kalau sudah tidak dibutuhkan saya kembali lagi berdagang.
Mas Gibran, sekarang kita bicara, kita walaupun ada di Taman Safarinya Solo nih.
Kita mau bicara soal politik juga, boleh dong?
Nah, Mas, ini Mas Gibran ini dalam 2 tahun terakhir meski menjabat sebagai wali kota Solo,
Tapi kan namanya kian bersinar gitu ya.
Genap 2 tahun.
Belum genap 2 tahun saja sudah sebersinar ini gitu ya. Belum, belum, belum, belum genap.
Hampir angka absolut.
Nah, pemilu sudah dekat.
Mas Gibran saya yakin sudah sering ditanyain tentang gimana nih langkah ke depan.
Kalau saya boleh tanya lagi dengan mungkin jawaban yang lebih update gitu ya.
Ini gimana, Mas, kalau dilihat sebagai
Calon potensial gubernur Jawa Tengah ataupun gubernur DKI Jakarta bahkan.
Nah, kita fokus di Solo dulu aja.
Masih banyak PR di sini.
Iya sih ya, seperti pembangunan-pembangunan tadi gitu. Kita
Kita fokus di sini dulu, PR-nya masih banyak.
Banjir, kemacetan, masih banyak PR.
Kita fokus dulu di Solo lah ya. Oke.
Belum genap 2 tahun loh, udah ditanyain macem-macem.
Artinya ada kecintaan masyarakat tidak hanya yang ada di Solo.
Tapi yang di luar itu juga bertanya-tanya.
Kemarin ketika saya posting di media sosial, bahkan banyak yang bertanya soal Mas Gibran ini.
Mau nggak ya kalau maju sebagai calon gubernur ibu kota yang sekarang DKI Jakarta gitu?
Ambisi, Mas. Gimana kalau bicara soal ambisi? Ini
Bukan masalah mau tidak mau.
Ini semuanya kan tergantung warga.
Dan sekali lagi.
Di Solo ini kan kita sudah punya prioritas-prioritas.
Ya, prioritas itu yang harus kami fokuskan.
Jadi kita nggak pecah fokus kampanye atau apa.
Kita fokus di Karena
Pekerjaan yang baik itu akan mengikuti hasilnya pada akhirnya gitu. Ya, ntar
Biar inilah ya warga yang menilai. Masyarakat menilai.
Kami, apa saya sih santai.
Kalau dari keluarga sendiri atau misalkan dari bapak misalkan.
Atau dari istri misalkan gitu ya, Mas.
Pernah ada dorongan tidak untuk ayo dong majunya yang di ibu kota gitu?
Gubernur.
Nggak ada ya?
Nah, Mas Gibran.
Survei Mas Gibran ini untuk sebagai tokoh milenial, pemimpin muda.
Ini menjadi salah satu yang top chair gitu ya.
Ya, tanya ke lembaga surveinya aja.
Kalau saya sih nggak terlalu mempermasalahkan.
Survei tetap kami jadikan acuan.
Tapi sekali lagi kita tetap fokus di Solo.
Fokus di Solo dulu.
Setelah 2 tahun menjabat sebagai wali kota Solo.
Apa yang dipelajari untuk menjadi modal politik nantinya bisa menjabat.
Ke tingkatan yang lebih tinggi sebagai politisi misalkan.
Apa yang dipelajari oleh Mas Gibran?
Yang jelas ini apa?
Ini sering saya tegaskan ke para ASN, kepala-kepala dinas.
Semua yang ada di balai kota, cara kerjanya harus seperti orang swasta.
Seperti orang swasta.
Kalau tidak bisa seperti orang swasta, minimal kerjasama dengan swasta.
Jadi apa ya, kerja itu serba cepat. Ada deadline-nya, ada outcome, ada output-nya.
Jadi bukan hanya menghabiskan anggaran.
Kita harus tahu outputnya seperti apa, multiplier effect-nya seperti apa.
Nanti untuk misalnya multiplier effect untuk okupansi hotel seperti apa.
Untuk ojol seperti apa, untuk yang apa angkringan wedangan seperti apa.
Harus kita hitung semua.
Jadi apa ya? Dari 16 titik lokasi yang kita prioritaskan itu,
Itu harus semuanya jadi landmark kota.
Harus punya multiplier effect bukan hanya untuk warga sekitar saja.
Tapi seluruh Jawa Tengah.
Jadi kayak Masjid Syekh Said itu otomatis saya yakin seluruh warga Kota Solo.
Warga sekitar, mungkin seluruh Jawa Tengah pasti akan berbondong-bondong ke sini.
Dan itu pasti multiplier effect-nya luar biasa sekali.
Dan misalnya ini juga apa tempat hiburan seperti ini, multiplier effect-nya pasti juga luar biasa sekali. Taman Safari.
Jadi kayak weekdays kayak gini, ini banyak anak-anak PAUD, anak-anak TK ke sini.
Jadi apa ya? Kerja harus cepat.
Ini kita kerjakan dalam waktu 6 bulan.
Sama kayak Pracima. Jadi semuanya serba
semua serba cepat
Jadi nggak boleh nunggu sampai bertahun-tahun, nunggu kajian bertahun-tahun. Wah, kita nggak bisa seperti itu.
Harus kerja cepat.
Itu yang hanya tadi Mas Gibran bilang, itu yang di-highlight bahwa kita harus bekerja sama dengan pihak swasta.
itu menjadi modal yang cukup penting untuk dipelajari ya
ya terutama bumd ya
Jadi ya kita kerjanya harus seperti benar-benar harus seperti swasta. Kenapa?
Karena memang kalau misalnya yang Mas Gibran lihat itu.
entonces tergambar kayak salah satu hal butuh pandang
Ya. Ya, jadi ya itu tadi, kerja harus seperti swasta, kerja cepat. Merupakan model memiliki kekuatan tangan dan paruh yang sangat kuat dan juga
Balik modalnya seperti apa, terutama kalau BUMD ya, itu harus dipikirkan.
Jadi sekali lagi bukan hanya masalah realisasi belanja anggaran.
Oke, dan harus efektif gitu ya.
Oke, Mas Gibran, nah ini kita bicara tadi modal politiknya kalau misalkan ada di jabatan lebih tinggi dalam politik gitu ya.
Kalau sekarang kita bicara soal probabilitanya, lalu kemudian langkah-langkah yang kemudian sudah ditunjukkan oleh Mas Gibran dalam beberapa kali ketemu.
Dengan tokoh-tokoh yang datang ke kota Solo misalkan yang terbaru ada Pak Prabowo misalkan gitu ya.
Nah, ini bagaimana Mas Gibran melihat sebagai wali kota Solo, adakah pembicaraan-pembicaraan politik yang dilakukan dengan Pak Prabowo waktu itu misalkan?
Beliau kan nginep di sini sekali makan siang, makan malam juga empat mata, banyak yang bisa.
Tadi Anda sebutkan bahwa Pak Prabowo menjadi salah satu tokoh yang menginfluence Anda gitu kan ya.
Berarti kalau apa wejangan dan saran-saran yang dilakukan dalam politik itu sangat diikuti oleh Mas Gibran dong ya?
Pasti, banyak sekali yang bisa saya pelajari dari beliau. Beliau luar biasa.
Beliau luar biasa. Kalau ada sinyal, ada kabar bahwa dalam pertemuan tersebut Pak Prabowo memberikan sinyal untuk mendukung nanti Mas Gibran misalnya maju sebagai Gubernur DKI, berarti diikuti juga dong.
Ya kalau beliau sudah secara terbuka memberikan sinyal.
Oke, artinya ini sejalan karena itu akan diikuti juga oleh Mas Gibran.
Ya intinya.
Saya harus menyelesaikan yang ada di Solo.
Saya nggak mau nanti ketika saya naik atau ke mana pun ada yang mangkrak atau tidak dilanjutkan.
Oke, Mas Gibran, ini kita lanjut soal pembicaraan karir politik ke depan.
Bicara soal konsolidasi ke partai gitu ya, internal partai sendiri.
Bagaimana Mas Gibran melihatnya kalau misalnya partai Anda sendiri PDIP dalam mendukung Anda misalnya nanti di tingkatan yang lebih tinggi begitu?
Konsolidasi Anda dengan partai baik tidak selama ini?
Ya, komunikasi pasti.
Komunikasi dengan Bu Ketua Umum.
Dengan yang di DPP, DPD, DPC, semuanya terjalin dengan baik.
Anda menyebut itu sudah baik.
Nah, tapi ada yang fakta yang menarik juga bahwa baru-baru ini mantan wali kota Solo dan juga ketua DPC Solo, Pak FX Rudi, sempat memberikan kritik kepada Anda, Mas Gibran.
Soal komunikasi yang kurang baik yang dilakukan oleh Mas Gibran kepada partai gitu.
Baik sebagai wali kota ataupun sebagai kader PDIP sendiri.
Nah, itu bagaimana, Mas Gibran menanggapi? Ya nggak apa-apa.
Itu kan evaluasi ya dari Pak Ketua DPC ya, yang selanjutnya akan kami tingkatkan lah untuk mengisi kekurangan-kekurangan yang ada.
Di situ. Seperti yang tadi dikatakan, saya minta maaf dulu lah. Yang penting.
Tapi itu diperbaiki gitu ya. Iya.
Nah, Mas Gibran, tapi kalau Mas Gibran sebagai politisi yang bisa merepresentasikan milenial, kaum muda gitu ya.
Bagaimana sih sebenarnya Mas Gibran melihat politik itu?
Apakah kemudian komunikasi yang tidak masif dilakukan oleh Mas Gibran?
Baik dalam partai ataupun sebagai wali kota Solo, kita jarang lihat dalam berpidato.
Itu ada hal yang baru yang ingin dibawa oleh Mas Gibran dalam politik.
Seperti itu tidak?
Ya kalau saya sih yang simple-simple aja sih Mas ya. Bagaimana Mas William?
Komunikasi dengan warga bisa lewat sosmed atau belusukan langsung.
Atau kalau dengan internal partai ya karena saya bukan di struktur, saya sebenarnya hanya menunggu instruksi.
Nunggu instruksi.
Perintah ya itu karena saya tidak ada di struktur.
Kalau soal seremoni-seremoni yang dilakukan di dalam agenda-agenda sebagai wali kota itu jarang dilakukan oleh Mas Gibran karena apa biasanya?
Kurangi lah.
Karena apa itu, Mas?
Nggak efektif aja sih.
Seremonial dan lain-lain.
Sama seperti karakter milenial yang pengennya serba cepat tapi efektif.
Itu yang di bawah ya?
Kita mengurangi seremonial-seremonial. Kadang-kadang kan ketika acara resmi ya, pidatonya ada sampai 5 kali.
Ya, itu kan 5 kali berturut-turut.
Misalnya peresmian apa ya udah dibuka aja.
Dibuka, justru kita malah fokusnya jangan di peresmiannya.
Tapi bagaimana misalnya tempat ini ya, Solo Safari, kita.
Bagaimana kita mempromosikannya.
Bagaimana kita misalnya pasang baliho billboard sampai di Jawa Timur dan kota-kota lain.
Itu saya kira yang lebih fokus.
Jadi kita nggak melulu acara potong pita, inilah tumpengan.
Jadi kita fokus ke intinya aja.
Jadi maksud dari pembukaan ini apa?
Itu yang kita kerjakan.
Jadi bukan ke seremonialnya.
Itu Anda yakin bisa dibawa untuk politisi-politisi muda yang lainnya ke depan gitu?
Orang lain nggak harus mengikuti saya. Nggak harus diikuti ya? Ini kan.
Tapi itu kan tren yang baik yang dibawa oleh Mas Gibran.
Ya biar warga yang menilai sih.
Kalau saya sih pengennya pengen yang cepat-cepat, efektif. Oke.
Dan ini sekali lagi kalau bisa dalam satu hari.

Jangan sampai hanya ikut ke satu atau dua acara saja karena acaranya panjang.
Oke, ini Mas terakhir.
Sebagai politisi yang muda, tadi menyebut beberapa ide-ide yang akan dibawa nanti ke depan gitu.
Salah satunya yang kemudian menjunjung ataupun punya visi yang sama katanya ada Bupati Kendal.
Katanya Mas Gibran.
Memangnya visi misinya apa?
semua nggak tahu
Kita kemarin sempat wawancara dengan Mas Diko.
Katanya ketika mau dipasangin sama Mas Gibran, visinya sama, cara berpikirnya sama.
Visinya dalam memimpin sebagai politisi muda dan kepala daerah muda gitu loh. Oh ya?
Orang malah nggak tahu.
Malah nggak tahu. Iya.
Jadi kalau kedekatan saya dengan Mas Gibran itu karena kita sama-sama kepala daerah muda.
Sama-sama di Jawa Tengah.
Tentunya kan kita sering ada kegiatan bersama, kegiatan bareng.
Saya sering sih kontek-kontekan sama Mas Gibran karena memang sama-sama muda kan.
Jadi mungkin vision kita sama gitu ya.
Cara berpikir kita sama gitu.
Jadi saling koordinasi.
Tapi kalau misalnya dipasangkan sama Mas Diko, kalau Mas Diko sih positif.
Sekali lagi keputusannya bukan di saya.
Tapi merasa sama tidak soal visi misinya?
Sekali lagi, selain saya ini adalah kader partai, saya juga adalah kader warga.
Jadi semuanya tergantung warga.
Kalau warga nggak menghendaki saya memimpin.
Ya saya tidak mungkin ada di sini.
Kalau mungkin nanti selanjutnya periode berikutnya warga tidak menghendaki saya jadi wali kota untuk periode kedua, ya sudah.
Kalau saya sih nothing to lose saja.
Kalau sudah tidak dibutuhkan saya kembali lagi berdagang.
Oke, berdagang sebagai pengusaha.
Tapi pertemuan dengan Mas Diko beberapa kali sempat bicara politik juga dong.
Oh ya pasti.
Tapi ya belum mengerucut ke mana-mana. Ke mana-mana.
Kalau saya sih santai.
Soalnya masih banyak.
Masih banyak PR di sini ya.
Jadi kita nggak inilah, nggak mau pecah fokus untuk apa kampanye atau apalah.
Masih lama 2024 itu. Fokus dulu di Surakarta.
Jadi memang tidak semuanya harus diburu-buru gitu ya Mas Gibran.
Yang penting politik itu dijalanin gitu kan? Ya.
Ya lebih baik kalau pencapresan dari sekarang sih. Biar
Itu dia tuh. Biar Itu.
Tuh, quote yang kita bisa dapat. Biar Lebih mateng.
Tapi ya saya nunggu instruksi kok.
Saya nunggu perintah.
Oke, Mas Gibran, sekarang kita ada di segmen Rembuk Rakyat.
Karena di sini saya membuka pertanyaan bagi netizen.
Yang kemarin saya buka pertanyaannya.
Lalu kemudian siapa saja yang mau nanya ke Mas Gibran sebagai wali kota Solo.
Kemudian sebagai tokoh populer representasi milenial.
Ini boleh bertanya langsung.
Izinin ya Mas, saya baca ini, saya tunjukin. Silakan, silakan.
Ada screenshotnya, beberapa sudah nanya.
Sambil ada belakang-belakang nih hewan-hewan.
Mas, nih yang pertama.
Misalnya saya bacakan dari Galih Aprians.
Seberapa besar kecintaan Gibran dengan anime?
Kan kalau kita lihat Mas Gibran memang dalam wawancara virtual.
Backgroundnya tuh suka ganti-ganti.
Ada juga yang anime.
Nah, orang penasaran ternyata.
Siapa sih Mas favoritnya?
Yang satu aja misalkan.
Satu misalkan.
One Piece atau gimana misalnya? Ya.
One Piece, Naruto itu kan yang kita tonton dari kecil ya.
Karena kan episodenya sampai sekarang kan nggak tamat-tamat itu. Oh. Nggak tamat-tamat. Nah, itu. Tuh.
Satunya itu. Terjawab, Mas Gibran dari kecil nontonnya One Piece.
Terbaca ya, terjawab ya.
Gali Apriansyah.
Gitu yang pertama.
Nah, yang kedua nih Mas.
Ada dari Rangga Dwi.
Gibran dan Bobby sekarang jadi wali kota.
Apa pendapat Gibran soal ini?
Setuju nggak sih kalau itu disebut sebagai politik dinasti?
Nah, kabarnya kan Mas.
Ya Mas Kaesang juga mau masuk politik.
Nah, kalau Mas Gibran menilainya gimana?
Kalau yang menilai biar warga aja ya.
Tapi sekali lagi.
Itu satu ya.
Warga juga tidak diwajibkan untuk memilih saya.
Lalu ini apa?
Saya kan dipilih, bukan ditunjuk. Ya.
Bisa menang, bisa kalah.
Jadi dari fakta-fakta itu.
Masyarakat biar bisa menilai sendiri.
Silakan nanti warga yang menilai.
Selama masa kampanye kan juga bisa menilai visi misi saya.
Bisa melihat track record saya.
Saya kan udah beberapa tahun ini kan dikuliti terus.
Jadi ya silahkan.
Kalau soal bicara soal yang ini juga, Mas.
Mas Kaesang kan memang sudah secara terbuka ingin terjun di politik.
Itu nanya-nanya Mas Gibran juga saran-saran?
Tapi sekali lagi untuk langkah-langkah berikutnya ya saya serahkan ke si Kaesang sendiri lah ya.
Itu kalau Mas Gibran melihat sebagai sekarang wali kota Solo.
Kalau nanti Mas Gibran ternyata arah anginnya ada di jabatan yang lebih tinggi.
Kira-kira Mas Kaesang untuk menjabat di Solo sudah tepat belum karakternya?
Saya nggak tahu ya.
Sekali lagi yang menilai warga, Warga.
Saya, enggak. Yang menilai itu warga.
Tapi memang selama ini keterlibatannya Kaesang di Solo itu adalah di klub bola.
Klub bola itu ya? Bola.
Jadi Persis Solo kan dulu ya sangat-sangat terpuruk.
Kita tuh nunggu sampai berapa ya?
Tahun untuk dia bisa naik ke Liga 1.
Sampai sekarang berjaya seperti hari ini gitu ya.
Take over dari manajemen lama sampai sekarang. Dan
Kemarin baru aja menang juga.
Oke, baru menang 4-1 sekalian promosi Persis Solo.
Nah, itu tuh harus diingat bahwa apa yang dilakukan Mas Kaesang bagi sepak bola di tanah Solo ini juga cukup berarti ya, Mas.
Dari klub yang sangat-sangat terpuruk.
Ya kita benahi semua.
Sepak bola wanita, akademi, semuanya Ya. strukturnya dan segala macam.
Kita pelan-pelan lah ya.
Karena politik bisa macam-macam, sepak bola bisa menjadi salah satu modal politik juga bagi Mas Kaesang mungkin.
Silahkan warga yang menilai.
Nih Mas, saya lanjutin lagi ya.
Jabat dari Lazu.d.
Nih, jabatan yang disandang sekarang ini, menurut Mas Gibran karena layak atau aji mumpung sebagai anak presiden?
Ya itu tadi loh, warga yang menilai.
Kita mengikuti semua proses, persyaratan sudah kita penuhi.
Bisa dipilih, bisa tidak dipilih.
Tidak ada kewajiban untuk memilih saya. Memilih
Sekarang kita bicara juga soal apa yang dilakukan oleh Mas Wali sebagai Wali Kota Solo dari Radiazgoni.
Hal apa yang belum dilakukan oleh wali kota sebelumnya yang ingin Anda lakukan sebagai masyarakat Solo selain membangun infrastruktur ataupun revitalisasi kota ini?
Apa yang belum kira-kira?
Sebenarnya dari 16, sebenarnya sorry, sekarang jadi
17. Itu sebenarnya sudah tertuang semua.
PR-PR yang ada di Kota Solo yang sebelumnya mangkrak, yang sebelumnya belum cantik kita percantik, yang sebelumnya belum pernah kita sentuh, kita sentuh, ya seperti Pura Mangkunegaran dan Keraton Kasunanan.
Ya, kayaknya semuanya sudah tertuang di program-program prioritas kami dan kami komitmen akan selesai semua di 2024 atau 2025.
Itu optimis bisa diselesaikan ya.
Ada PR yang akan apa namanya harus dilanjutkan oleh wali kota-wali kota selanjutnya.
Dilanjutkan pun tidak masalah.
Asalkan tetap on the track ya, Mas.
Nah, Mas Gibran, sekarang saya lanjutkan dari Tianta Madires 97.
Sama seperti pertanyaan saya tadi juga ternyata.
Masuk bursa calon gubernur DKI kah? Perasaan Anda bagaimana?
Banyak pressure sih.
Tapi sekali lagi saya masih fokus di Solo.
Dan ya saya sih nggak ini sih, nggak ambisi harus ke sana, harus ke sini, enggak.
Politik itu dijalankan.
Kita selesaikan dulu yang ada di Solo.
Saya orangnya ngalir.
Saya kemarin kan diwawancarain Mbak Putri itu, Mbak Putri Tanjung.
Nggak punya cita-cita, nggak punya target dalam hidup.
Jadi dari kecil itu memang tidak menjalani hidup dengan cita-cita, tapi adaptasi. Ya kalau Ditanyain.
Ya kalau tanyain guru cita-cita apa?
Oh, pasti ada jawaban. Tapi saya orangnya nyantai. Ya. Iya, apa?
Agar mudah beradaptasi juga dengan situasi. Ngalir. Dan saya juga di
Sini kan juga bukan apa ya, pembuktian atau apa gitu ya Mas.
Bukan pembuktian atau kita pengen melebihi orang tua juga enggak.
Saya nggak pernah punya target seperti itu.
Saya orangnya nyantai, Mas.
Nggak punya target apa-apa.
Tapi kalau yang namanya sebuah perusahaan BUMD.
Organisasi yang kita pegang itu wajib punya target.
Target pribadi saya jujur nggak punya.
Nggak punya.
Jadi itu memang ya itu yang tertuang dalam kita bisa lihat di media sosialnya Mas Gibran.
Lalu kemudian cara memimpin kota Solo.
Itu bisa tertuang, terlihat nyata juga gitu ya.
Warga yang menilai.
Kalau dia menilai.
Oke, kita lanjutkan lagi beberapa sedikit lagi, Mas.
Dari Pradika Andrew.
Ini pertanyaannya agak-agak ini nih.
Agak-agak menuju 2024 RI 1.
Dari tadi 2024 ya.
Orang penasarannya karena ini.
Ini bahkan lebih ini lagi, tajam lagi. Apa?
Ganjar presiden atau Puan presiden? Ayo lu.
Ganjar presiden atau Puan presiden?
Ya nggak tahu kan.
Netizen yang nanya, Mas, bukan saya ini.
Bukan. Kalau menurut Mas Gibran ada nggak? Nggak tahu.
Kalau menurut Mas Gibran ada nggak pilihan-pilihannya?
Misalkan kalau dari dua.
Dua-duanya baik.
Dua-duanya saya juga dekat.
Intinya ya kita tunggu aja.
Kan serba belum pasti.
Tunggu aja, sabar ya.
Oke, tunggu aja, sabar.
Jadi memang tidak semuanya harus diburu-buru gitu ya, Mas Gibran.
Yang penting politik itu dijalanin gitu kan?
Ya lebih baik kalau pencapresan dari sekarang sih. Ya.
Itu dia tuh. Biar Itu tuh.
Biar persiapannya lebih mateng. Quote yang kita bisa dapat.
Tapi ya saya nunggu instruksi kok.
Saya nunggu perintah.
Kalau misalkan nunggu instruksi.
Kalau dari isu yang beredar.
Isu yang beredar soal kelanjutan masa jabatan presiden.
Memang sudah secara terbuka.
Tapi kesel nggak sih Mas dengar isunya yang sudah ditolak presiden tapi muncul lagi?
Keluarga juga sudah menjawab beberapa kali, tapi muncul lagi.
Ya nggak usah ditanggapi.
Nggak usah ditanggap.
Sudah pernah dengar-dengar belum?
Siapa sih yang ngeluarin isunya?
Kok ini presiden sendiri sudah menjawab berulang-ulang kali tidak.
Tapi kok dikeluarkan terus?
Ya, orang-orang itulah.
Ini nggak usah ditanggapin.
Dan sekali lagi saya kan sudah sering bilang.
Ibu itu sudah packing, sudah siap-siap balik ke Solo. Sudah.
Beliau itu sangat-sangat excited sekali untuk balik lagi ke kampung. Oh.
Jadi nggak ada yang namanya 3 periode perpanjangan.
Apalagi dilontarkan sendiri dari orang tua kami. Orang tua, ya.
Jadi memang yang diajarkan adalah mentaati aturan yang sudah.
Aturannya seperti itu.
Termasuk ya karena sudah kangen juga sama kampung halaman.
Sudah ingin istirahat lah.
Jadi itu yang disebutkan oleh Mas Gibran.
Bagaimana keluarga presiden mengajarkan kepada Gibran dan juga adik-adiknya begitu.
Untuk mentaati aturan yang ada.
Termasuk seperti masa jabatan presiden.
Yang sebenarnya itu menyalahi aturan yang berlaku.
Oke, Mas Gibran, terima kasih banyak waktunya.
terima kasih terima kasih
Semoga apa yang dijalankan ini berbuat baik bagi masyarakat.
The Politician, dialog untuk menagih aksi bukan sekedar sensasi.
Saya Ausirion Dholu.
Sampai jumpa di The Politician berikutnya.